Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Barat menangkap musisi sekaligus aktor film Ardhito Pramono di kawasan Jakarta Timur Rabu siang.
Ardito ditangkap dengan barang bukti narkotika jenis ganja.
Digelandang penyidik Satres Narkoba Polres Jakarta Barat, musisi sekaligus aktor film layar lebar Ardhito Pramono tertunduk tanpa berkomentar.
Ardito yang ditangkap di kediamannya di Duren Sawit, Jakarta Timur, kemudian dibawa ke klinik Polres Metro Jakarta Barat untuk diperiksa kesehatannya.
Polisi juga mendapati barang bukti narkotika jenis ganja.
Menurut keterangan Kapolres Metro Jakarta Barat, hasil tes urin Ardito positif menggunakan ganja.